Astagfirullahaladzim. Ustazah, ini kenapa positif tiduran?

Berkurang, dikompres aja pakai air hangat ya. Iya, dikompres air hangat. Aduh, ini aduh pada.
Semua lagi. Ustadz tolongin dong, Ustadz. Oh, bantuin ya. Tolongin ya, Ustadz. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Ya, Pak Ustadz pegangin. Pak Ustadz Astagfirullahaladzim. Maaf ya, maaf. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Enggak apa-apa, Pak Ustadz. Mumpung darurat. Aduh, Positi. Amalia juga pingsan itu. Ya Allah, Amalia. Aduh. Amalia, bangun ya. Cantik banget.
Pengen jadi badut biar Amelia.
Ya, titip benih, endut-endutan, endut-endutan, endut-endutan. Anak orang kaya. Ya, yang penting.

Menghibur Amelia. Pak De. Iya, ya buat apa kalau pada begini? Kalau nggak menghibur, kan Amelia seneng ntar. Iya sayang, teman-teman kamu tuh lagi nungguin kamu di aula.
Mereka mau bikin hiburan buat kamu.
Biar kamu gak sedih lagi.
Dan kamu bisa betah di Kunanta.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ulala, beli kelapa di rumahnya Bang Ipul.
Ini ada apa ya, kok ngumpul-ngumpul?
Ini nggak ada apa-apa, Ustadz.
Cuman tadi Amalia itu pingsan.
Tapi alhamdulillah setelah dikasih minyak angin.
Jadi dia jadi siluman.
Mungkin pingsannya gara-gara kesurupan kali.
Itu tuh pasti tuh kayak begitu tuh.
Itu bukan siluman. Tapi Si Lukman. Astagfirullahaladzim. Aduh, lalu dong. Siluman.
Ngapain megangin kaki begitu?
Ya, itu kepala. Oh, iya, mana palanya sih?
mana palanya sih
Atuh Bebe Enjong.
Jual apa? Ada ketan rambut itu.
Ah, benjol gede banget sih.
Ini ada uang dari Sobri ya.
jadi ustadz aja yang embalikin ya
Nih uangnya ambil.
Eh, udah gak usah Ustadz Musa.
Itu uangnya kasih aja ke Pak D.
Uangnya buat beliin.
Makanan ringan aja buat teman-teman.
Sebagai tanda terima kasihnya Amelia.
Kalau duit segitu mah kagak cukup.
Lah, anak pondok kan banyak.
Makannya nggak cukup sepiring.
Oh, beli kerupuk aja.
Sampai jumpa lagi.